Sabtu dini hari, pos penjagaan 4 Pers Brimob Watumas Purwokerto Banyumas, Jawa Tengah ditembaki oleh orang tak dikenal.
Pelaku melakukan penembakan di pos penjagaan depan Brimob beberapa kali hingga membuat kaca pos jaga pecah.
Satu anggota Brimob dikabarkan terluka dan dilarikan ke rumah sakit.
Tim Inafis Polres Banyumas, Jawa Tengah lakukan olah tempat kejadian perkara penembakan di pos penjagaan Markos Komando Brimob Batalion 3, Kompi B Pelopor Watumas Purwokerto.
Petugas memeriksa beberapa bagian pos penjagaan yang berlubang serta kaca pecah akibat tertembus peluru.
Pasca penembakan oleh orang tak dikenal, pos penjagaan Makobrimob Sabtu pagi masih dijaga ketat.
Sebelumnya, peristiwa penembakan pos terjadi sekitar pukul 2 dini hari.
Saat itu warga sedang bersiap untuk melakukan makan sahur.
Bahkan, pos penjagaan Brimob ini langsung didatangi oleh anggota kepolisian.
Mereka langsung berjaga di depan pintu gerbang pos penjagaan 4 Pers Brimob Watumas Purwokerto.
Warga yang berada di sekitar lokasi kejadian mendengar suara letusan lebih dari dua kali.
Semula, mereka menyangka jika letusan berasal dari petasan.
Apa kayak gitu? Enggak. Diam aja. Kenapa, Mas? Saya keluar juga jam 3. Enggak, maksudnya takut atau gimana? Ya, bukan apa-apa karena mungkin penasaran aja suara apa itu. Terus sempat ke sini nggak, Pak? Oh. Ada apa kerusakan atau apa? Saya cuma keluar sini, cuma nengok ke sana sebentar. Ada kerusakan kelihatan? Enggak. Ya sekilas ya. Bapak dengar dengar berapa? Gelap waktu itu ya. Gelap.
Tembakan, Pak? Dua kali. Dua kali. Kencang suaranya, Pak, ya? Kencang. Kayak apa? Kayak bom molotov apa gimana? Ya kayak kalau orang anu ya kayak apa itu, petasan lah. Cuman karena posisinya pagi kan sudah. Petasan. Humas.
Membenarkan penembakan ini.
Brimob atas nama Bripka Imam.
Luka di bagian kepala akibat.
Korban langsung dibawa ke rumah sakit.

Aparat kepolisian terkait peristiwa penembakan ini.
dan dilaporkan satu anggota brimob atas nama brimob
Pengamanan di Markas Komando Brimob Polda Jawa Tengah yang berlokasi.
Lokasi di Watumas, Banyumas terjadi pada Sabtu dini hari. Akibat
Kejadian kaca pos pengamanan Makobrimob pecah.
Sementara anggota yang bertugas dikabarkan terluka.
Untuk mengetahui kondisi di lokasi,
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia,
Ini mendapatkan informasi terkait dengan adanya.
Aksi dugaan penembakan yang dilakukan oleh orang tak dikenal.
Terhadap pos pengamanan di Mako Brimob.
Atau Satuan Brimob Polda Jateng Batalion B Pelopor Kompi 3.
Yang berada di Jalan Letjen Pol Sumarto nomor 33A Purwokerto.
Nah, seperti ini kondisi di depan markas Brimob.
Tepatnya di balik terpal yang tertutup ini.
Merupakan pos pengamanan.
Dan informasinya di tempat ini.
Tadi pagi terjadi penembakan dan.
Beberapa petugas Brimob yang berada di
Mengalami luka dan saat ini sudah dirawat di rumah sakit.
Dan kondisi pagi ini
Selain ditutup juga di dalam.
Tadi saya melihat ada aktivitas.
Pemeriksaan atau olah TKP.
Dari Inafis Polres Banyumas.
Dan saat ini juga ada penjagaan.
Penjagaan dari Brimob bersenjata lengkap.
Yang ada di
Lokasi menuju ke
Nah, anggota polisi.
Atau anggota polisi dari Polres Banyumas.
Dan juga Brimob.
Belum ada keterangan resmi.
Dari pihak kepolisian dalam hal ini.
Kapolres terkait dengan aksi.
Penembakan pagi tadi.
Apakah itu betul penembakan atau
Apa tentunya ini kita masih menunggu konfirmasi.
Dari Polres Banyumas.
Tetapi berdasarkan keterangan warga.
Bahwa warga mendengar terjadi ada.
Dua kali letusan.
Nah, apakah letusan ini memang betul penembakan?
Lokasi posko yang ditutup ini.
Ada kaca pecah dan seterusnya.
Nah, ini fakta-fakta yang ada.
Dari informasi di lapangan tentunya.
Perkembangan lebih lanjut.
Informasinya kita masih harus menunggu konfirmasi.
Dari pihak yang berwajib. Rencananya
Kapolda Jateng pagi ini.
Sedang bergerak menuju ke Purwokerto.
Untuk melihat langsung kondisi.
Aksi teror ini.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.